Salah satu makanan khas Boyolali, Jawa Tengah yang terkenal adalah soto.
Dua jenis soto yang cukup tenar adalah soto segar.
Seger dalam bahasa Indonesia berarti segar.
Dan satu lagi yakni soto rumput.
Soto seger tidak jauh beda dengan soto pada umumnya.
Hanya saja kuahnya lebih bening dengan isian daging sapi atau ayam kampung.
Sementara untuk sayurannya hanya kecambah, daun seledri, dan taburan bawang merah goreng.
Agar lebih nikmat, kita bisa menambahkan aneka gorengan dan sate yang disediakan di meja.
Sejumlah warga mengaku menyukai soto seger karena kuahnya yang bening.
Namun syarat akan rasa rempah.
Bumbunya tuh cukup meresap.
Terus rasanya juga.
Pas, terus seperti masakan ibu.
Selain kuah yang bening, kaldu yang khas, dan sayuran segar yang diambil dari daerah Boyolali.
Menjadi keistimewaan tersendiri soto seger.
Pakai rempah-rempah itu komplit.
Rempah-rempahnya pun juga harus begitu, harus segar.
Yaitu yang dari hasil tanaman yang baru saja diambil.
Supaya dapat menghasilkan harum sotonya itu benar-benar seger.
Selain soto seger, soto lain yang bisa kita jumpai di sudut-sudut wilayah Boyolali adalah soto rumput.
Nama soto rumput diambil dari tempat pertama kali berjualan soto pada tahun 1980-an.
Saat itu ayahnya berjualan soto di tengah para penjual makanan ternak.
Yang memberikan sejarah itu bukan dari kita, tapi dari orang banyak yang memberi nama.
Dulu kita berjualan di lingkungan orang jualan makanan ternak.
Maka dikatakan sampai sekarang soto rumpun.
Menurut peneliti sejarah kuliner Solo, menu soto berasal dari Tiongkok.
Dan berkembang di daerah Indonesia dengan paduan bahan lokal. Bahannya ada juga babat.
Seperti halnya soto seger di Boyolali.
Boyolali ini menurut saya sederhana tapi genuine.
Genuine karena mampu menyajikan soto yang mengambil celah lain, yaitu soto seger.
Soto itu pasti keutamanya adalah seger.
Karena apa? Karena ini kuah.
Anunya utama itu wah.
Walaupun soto itu ada di berbagai daerah, tapi kunci utamanya adalah kuah.
Heri menambahkan, pemberian nama pada makanan khususnya soto dipengaruhi oleh tiga hal.
Yakni nama penjual, nama lokasi warung, serta letak geografis tempat berjualan.
Tak heran banyak nama yang disematkan pada soto.
Seperti soto Mbok Yem, soto Pakman, soto Dele, dan soto sumur.
Untuk bisa menikmati satu mangkok soto Boyolali, pengunjung cukup merogoh kocek antara Rp8.000 hingga Rp12.000 per porsinya.
Sri Hartono, Kartika Bagus, Boyolali, Jawa Tengah.